Gunung Merapi yang berada di perbatasan Provinsi Jawa Tengah dengan Yogyakarta kembali meluncurkan awan panas guguran pada Rabu siang.
Dari data pos pemantauan Gunung Merapi Babadan, luncuran awan panas guguran tersebut berjarak 1.300 meter mengarah ke barat daya.
Yaitu ke Sungai Bebeng dan Sungai Krasak.
Inilah suasana rekaman CCTV milik BPPTKG Badan Geologi saat Gunung Merapi kembali luncurkan awan panas guguran pada pukul 10 lebih 36 menit Rabu siang.
Luncuran awan panas guguran tersebut mengarah ke barat daya, yaitu mengarah ke Sungai Bebeng dan Kerasak dengan jarak luncuran 1.300 meter.
Dari data pos pengamanan Gunung Merapi Babadan dari pukul 00 hingga pukul 12 Rabu siang terpantau dua kali.
Terjadi luncuran awan panas guguran dengan jarak 1.300 meter.
Sedangkan arah angin mengarah ke sisi timur dan tenggara, yang ini mengarah ke Kabupaten Klaten dan Kabupaten Boyolali.
Belum ada laporan hujan abu yang melanda perkampungan warga terkait dengan kejadian awan panas guguran tersebut.
Mengarah ke barat daya dengan jarak luncur 1.300 meter dari puncak.
Abu saat ini tidak.
Mengarah ke perkampungan, namun abu tetap berada di lereng Merapi.
Sedangkan angin dari barat ke timur.
Untuk luncuran tetap ke arah barat daya ya, Pak?
Untuk luncuran tetap ke barat daya.